Dan kita ke informasi selanjutnya, Minggu 3 Juli jumlah kendaraan yang memasuki wilayah Yogyakarta melalui Sleman terlihat ramai lancar.
Para pemudik diimbau untuk tetap mewaspadai jalur-jalur rawan kecelakaan dan pasar tumpah.
Arus kendaraan di Sleman menuju ke Yogyakarta terlihat sudah ada peningkatan seperti di Simpang 3 Jombor dan kawasan Gamping.
Kendaraan yang melintas didominasi mobil pribadi dan sepeda motor dengan nomor polisi dari luar Yogyakarta.
Meski belum mengalami kepadatan, para pemudik yang melintas di kawasan Sleman diminta untuk mewaspadai jalur-jalur rawan kecelakaan.
Yang meliputi Jalan Wates kilometer 5 hingga 8 atau seputaran Delingsari hingga Pereng Dawek.
Jalan Magelang seputaran Medari hingga Tempel, dan Jalan Solo seputaran Kalasan hingga Prambanan.
Di tiga jalur ini terdapat pasar murah.
Kalau di Kabupaten Sleman sementara mungkin yang di wilayah Prambanan ya pasar Prambanan ini.
Tapi nanti setiap pasar tumpah kita siapkan personil untuk pengamanan di wilayah atau di TKP tersebut.
Untuk mengatur dan mengurai kemacetan tersebut.